Ya, ada kabar sedih dari pelatih yang legendaris, mantan pelatih timnas Indonesia.
Benny Dolo meninggal dunia dalam usia 72 tahun pada Rabu.
Kabar duka itu disampaikan ex gelandang Indonesia Firman Utina.
Firman Utina memberikan kabar kepergian Benny Dolo lewat unggahan media sosialnya.
Sebelumnya pada Juli 2022, Benny Dollo dilaporkan mendapat perawatan intensif di RSUD Tangerang Selatan.
Tidak lama, media sosial PSSI juga ikut menyampaikan bela sungkawa.
Pelatih yang akrab disapa Bendol itu sejak lama diketahui sakit.
Ketika masih melatih Sriwijaya FC, Bendol mengalami tumor usus.